Eh, Bu, kalau Ibu Mila itu gimana ya, Bu?
Hari ini aku akan buat ibunya Michelle itu merasakan pahitnya waktu terbuang dengan sia-sia.
Sebagai hukuman karena dia dan anaknya sudah membuat my baby harus kehilangan waktu yang berharga di sekolah.
Karena hukuman skors itu.
Kalau perlu, biarkan seluruh karyawan pulang.
And don't tell her kalau sekarang saya keluar dari kantor.
Ntar kalau butuh gue telepon aja.
Iya, lo ke kelas sana.
Sama-sama ya.
Eh, kan belum selesai.
Mau ngomong apa? Waktu gue gak banyak buat lo soalnya.
Gini, kayaknya kalau ngobrol di sini agak susah karena takutnya dipotong-potong lagi.
Jadi kita ngobrol di halaman belakang aja ya.
Untuk kesekian kalinya jangan manggil gue Neng Babe.
Oh, Neng cantik.
Eh, itu di muka.
Enggak, sebelah situ.
Ada tanda cinta aku buat kamu.
Bener-bener ya lo.
Kalau emang aku udah gak bisa dapetin hati kamu lagi.
Seenggaknya aku pengen lihat muka kamu bisa ceria dan ketawa lagi.
Ada Bu Mila dari asuransi Bumi Persada mau ketemu Bu Meli.
Akhirnya ibunya Michelle mau nemuin aku juga.
Tapi dia harus tahu, gak semudah itu kalau dia mau menemui aku.
Dan dia juga belum bikin janji dengan saya.
Kalau dia masih mau menunggu saya.
Saya harus selesaikan semua urusan saya dulu.
Bu Mila, Bu Mildanya lagi meeting.
Apa Ibu mau menunggu di sini, apa kembali besok lagi ke sini?
Aku ingin secepatnya menyelesaikan permasalahan pribadi dengan Bu Melda.
Apalagi Pak Denny juga sudah ingetin aku berkali-kali.
Saya nunggu aja, Mbak. Nggak apa-apa kok, Mbak.
Oh yaudah, silakan duduk aja ya, Bu.
Nanti akan saya lapor ke Bu Melda.
Ya, terima kasih.
Saya pamit dulu ya, Bu.
Udah. Arin.
Ada urusan apa lagi ya lo sama nyokap lo datang ke Mesmerize Cafe buat nanyain Michelle?
Eh, Fa, lo gak punya kaca ya di rumah?
Pantesan aja lo gak sadar diri.
Gue gak ada urusan ya sama lo.
Jadi mending lo diem aja.
Asal lo tau ya.
Lo dan nyokap lo mau bikin masalah lagi sama Michelle.
Gue bakal ikut campur.
Walaupun Rifki sekarang lagi gak ada, lagi gak bisa jagain Michelle.
Sekarang ada gue dan temen temennya Rifki yang bakal jagain Michelle.
Jadi lo gak usah macem-macem deh.
Kalian tuh lucu banget ya.
Kalian beneran mikir kalau si Rifki itu jagain Michelle, hah?
Gue tuh tau lah isi hati Rifki tuh sebenarnya kayak gimana.
Mantan aja masih berharap.
Mendingan sekarang lo jawab jujur ya sama gue.
Rencana jahat apa lagi sih yang mau lo buat sama nyokap lo itu ke Michelle?
Kasih tau gak ya?
Udah kasih tau aja kasian.
Oke, gue kasih tau nih ya.
Pastinya bakal bikin Michelle nyesel seumur hidup.
Karena dia udah bikin gue diskors.
Gila ya si Arin.
Beraninya dia kayak gitu.
Gue udah gak sabar banget deh.
Gue juga gak sabar, Rin.
Tapi semoga kali ini Michelle gak dapat bantuan dari siapa pun ya.
Termasuk dari makhluk astralnya itu.
Ih, lo tuh ngaco ya, gak ada makhluk-makhluk tahayul kayak gitu.
Ini udah modern ya, gak ada makhluk-makhluk astral.

gak tau deh
Buktinya dia selalu dapat bantuan.
Lo tuh, muka lo kayak makhluk astral.
Tadi gue denger lo udah sebut namanya Michelle.

Nyokap gue itu bakal bikin keluarganya Michelle itu sengsara.

Jadi lo siap-siap aja tuh sama Mike buat jadi saingan.
Buat jadi malaikat penolongnya Michelle.
Tapi itu kalau lo mampu juga sih.
Ya kalau lo nggak mampu, ya udah ngaku kalah aja sama Mike.
Rin, lo masih gak kapok juga ya setelah jatuh dari tangga?
Gue minta sama lo buat urungin niat lo.
Karena gue gak akan ngebiarin lo ngelakuin hal itu sama Michelle.
Pagi ada Michelle.
Sekalian saya mau tanya nih, Michelle.
Si Ripki gimana perkembangannya di rumah sakit Singapura?
Apa sudah bagaimana gitu?
Kalau sekarang sih saya nggak tahu ya, Pak.
Tapi saya terakhir kali dapat kabar.
Kalau dia lagi nunggu hasil tes ya Pak sebelum operasi.
Jadi Camer kau nggak berita kasih tahu kabar apa gitu?
Almer nggak ada dong, Pak.
Ah, kau ngada-ngada aja kau.
Si Rifki aja bilang kau jodohnya kok calonnya gimana.
Kau jangan itulah.
Kamu juga pasti kangen kan sama Rifki?
Saya aja kangen kok.
Saya juga sih kaget sama si Rifki.
Walaupun dia begitu saya kangen.
Makanya kita doakan tuh biar cepat sembuh.
Tolong kalau ada perkembangan si Rifki.
Atau ada berita dari mana pun tentang dia.
Saya kangen banget sama dia.
Papa jalan dulu.
Bahkan Pak Togar aja kangen sama lo.
cepet sembuh ya lo
Cepet sembuh ya lo di sana.
Kalau Ibu Mila itu gimana ya, Bu?
Hari ini aku akan buat ibunya Michelle itu merasakan pahitnya waktu terbuang dengan sia-sia.
Sebagai hukuman karena dia dan anaknya sudah membuat my baby harus kehilangan waktu yang berharga di sekolah karena hukuman skors itu.
Kalau perlu, biarkan seluruh karyawan pulang.
And don't tell her kalau sekarang saya keluar dari kantor.